Akang gak marah, cincin nikahnya Neng jual.
Cincin itu memang bertahun-tahun udah gak ada di hati kamu, Neng.
Akang akan melakukan apa saja yang halal.
Untuk mencukupi kamu sama Denny. Kalian teh betul-betul buang-buang waktu demi masa. Sesungguhnya.
Bicaralah hanya jika.
Beritanya bisa dipercaya.
Ngomongin kebaikan orang.
Obrolannya bermanfaat buat kalian.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Lanjut, lanjut, tadi sampai mana?
Nggak boleh atuh Kang Dadang.
Gak ada kebaikannya buat kita.
Siapa bilang tidak ada kebaikannya?
Supaya si Idan tidak pinjam uang sama kita.
Kata Pak Ustadz tidak boleh membicarakan orang lain.
Terus kita bicarakan siapa?
Ya ampun, itu bibir.
Masih aja cemberut.
Apa gunanya marah-marah coba?
Cuma tambah bete sama tambah kesel aja.
Mau senyum juga susah atuh, Ce.
Ya daripada marah-marah, ngedumel.
Bikin suasana hati jadi gak enak.
Ya lebih baik senyum atuh cu.
Senyum itu kan bagian dari ibadah.
Yang lebar atuh senyumnya.
Kalau itu mah lebay, cu.
Senyum itu harus ikhlas.
Harus dari hati kalau senyum tuh biar orang lain ngeliatnya juga seneng.
Cici teh kenapa gak jadi Movitapor aja?
Kalau mau Vita di perusahaan cucu mah jelek, Cu.
Ngomongnya banyak, panjang lebar.
Tapi teh gak kena di hati.
Rasanya teh langsung kena gitu di hati.
Seolah-olah teh Cece teh ngalamin sendiri.
Makanya atuh, Ce.
Cici teh jadi movie tapor aja.
Ih, Cici mah salah denger terus.
Sudah mulai ada warga yang nyumbang.
Tadi ada sumbangan 500.000 dari majikannya Juhaya.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Udah mulai ramai.
Kalau satu mulai nyumbang, yang lain bakal berbondong-bondong.
Coba kamu tanyakan berapa harga tanah di sini.
Insya Allah kita akan membangun masjid.
Hampir semua warga di sini kan TKW.
Dan kita juga tidak akan minta sumbangan di jalan.
Membangun masjid itu bisa miliaran, Pak Ustadz.
Kita teh membangun rumah Allah.
Allah akan memudahkan jalannya.
Saya pernah membangun masjid besar di Cibarengkok.
Jangan ragukan kekuatan TKW.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Sudah mengajak saya menjadi bagian dari musola ini.
Hidup saya jadi lebih berarti.
Sapu teh bermanfaat.
Karena dia ada di sini.
Kenapa keset itu bermanfaat?
Karena dia ada di sini.
Jadi bagian dari musola ini.
Supaya kita jadi bagian dari masyarakat kita.
Supaya kita bermanfaat.
Ya siapa sih yang gak sibuk, Yang?
Semut kecil aja sibuk tau gak sih cari makan dari pagi sampai malam.
Ya tapi kan kalau sibuknya diikutin terus mah gak bakal habis-habis kali.
Kerjaan harus diselesaikan.
Proposal pertamaku ditolak.
Ya kita tuh kan cari kerjaan supaya kita tuh bisa bareng-bareng.
Supaya kita tuh bisa nikmatin kebersamaan kita.
Ya terus sekarang kita kerja, tapi malah jadi nggak punya waktu bersama. Buat apa?
Kamu bicara kayak kita udah punya segalanya untuk 100 tahun ke depan yang.
Aku tuh cuma minta waktu 30 menit aja satu hari.
Buat aku tuh cerita sama kamu, aku tuh ngapain aja di sini.
Sama aku juga pengen tahu apa kegiatan kamu di sana.
Itu doang kok.
Udahlah, udah deh.
Aku masih banyak kerjaan, aku sibuk.
Kok Akang gak marah? Cincin nikahnya Neng jual.
Cincin itu memang bertahun-tahun.
Udah gak ada di hati kamu, Neng.
Akang akan melakukan apa saja.
Saja yang halal.
Untuk mencukupi kamu sama Denny.
Kalau bagi kamu masih kurang.
Cuma segitu kemampuan Akang.
Mamiku, cintaku, sayangku, segalanya bagiku.
mami sedih fi
Sedih, Pi.
Cinta Mami teh dari dulu memang bertepuk sebelah tangan.
Mami teh terlalu mencintai papi.
Sedangkan Papi itu tidak pernah cinta sama Mami.
Atuh Mi, papi teh sayang bener sama mami.
Cinta bener sama mami.
Papi doain terus mami setiap hari.
Supaya diberi kesehatan.
Supaya diberi keselamatan.
Dilindungi sama Allah.
Gak cinta sama Mami.
Nggak mungkin jadi.
Dari dulu Mami udah tahu, Pi.
Tapi Mami membutakan mata.
Mami bisa membahagiakan Papi.
Lambat laun teh papi bisa mencintai Mami.
Tapi ternyata tidak.
Papi masih lirik-lirik perempuan.
Papi malah menyimpan foto perempuan lain.
Foto pemilik warung.
Sekarang yang Mami peduliin cuma
Edward adalah buah dari cinta kasih Mami.
Cinta kasih Mami yang besar dan tulus pada Papi.
Asal Papi tahu.
Mulai saat ini teh.
Biar Emak bisa perhatiin semua kebutuhan Edward.
Papi mau bicara.
oke terima kasih perhatikan hidup saya